Meli di depan. Mana WP gua? Mana WP Mel? Mana? Mana? Ya, ketipu gua. Lu kalau Meli cepet banget lu ya. Gua lagi enak-enak tidur, boy. Ini. Ma, bisa nggak cari surat cerai yang beneran? Tapi bohongan. Maksudnya surat cerai palsu tapi kayak beneran gitu maksudnya gitu, Ma.
Surat cerai buat siapa?
Ya buat siapa lagi lah, Ma.
Buat Adriana sama Mas B.
Adriana mau nunjukin ke Boy kalau Adriana sebenarnya udah cerai sama Mas B.
Tapi pakai surat cerai palsu.
Adriana, ya ampun.
Masih aja kamu pusing mikirin Boy.
Gak penting tahu.
Lagian kamu tuh kalau udah bisa ngeruk kekayaannya Pak B.
Terus semua aset-aset Pak Bey sudah atas nama kamu.
Kamu kan bisa cari cowok yang lebih ganteng dari Boy.
Ma, ini bukan masalah cowok ganteng atau kaya atau gimana.
Itu bukan masalah itu, Ma.
Ini masalah cinta.
Adriana dari dulu sampai detik ini cuma cinta sama Boy.
Semua demi mama.
Dan sekarang Adriana mau memperjuangkan cinta Adriana ke Boy.
Dan Adriana harus dapetin apa pun yang Adriana mau, Ma.
Adriana, kamu tuh emang gak mau dengerin kata mama sih.
Lagian kamu tuh jangan sampai diperbudak sama cinta, sayang.
Mama nggak mau kan kalau Adriana beneran cerai dengan Mas.
mama mau gak

Rumah yang udah Mama miliki yang harganya
Itu juga bisa diambil alih sama Mas B.
Mama mau hal itu terjadi ke Mama?
Ya enggak lah, udah enak hidup kayak gini.
Kamu ada-ada aja.
Jangan aneh-aneh deh, Adriana.
Kalau gitu tolong Mama buatin.
Atau cari orang yang bisa buatin surat cerai palsu.
Untuk Adriana tunjukin ke Boy, ya Ma?
Tapi emangnya kamu harus telepon malam-malam kayak gini ya ke mama?
Bikin mama jantungan aja.
Aduh, Ma, biarin aja biar Adriana tenang.
Kalau nggak Adriana nggak bisa tenang, Ma.
Ya udah, ya udah. Oke, oke.
Mama akan urus surat cerai bohong-bohongan kamu itu.
Tapi ingat ya, jangan cerai dulu sama Pak B.
Gak usah bikin masalah. Awas kamu ya.
Mama sekarang biar mikir dulu.
Ini masih antara mimpi sama bangun nggak jelas jadinya.
Ya udah. Bye. Oke.
Dua.
kamu pasti bisa kau

jangan paksain diri
kau lo mesti tahu
Kibarin bendera putih aja.

Kita bertiga harus bareng terus ya.
Dan gue gak mau persahabatan kita hancur.
Lo sama Haikal itu adalah sahabat.
Sahabat sejati gue dari SMP.
Dan kalau misalnya terjadi sesuatu sama kalian.
Gue pasti bakal bantuin kalian.
Demi persahabatan kita. Bebek Melmel. Bebek, bebek, bebek.
Love you, Bebek. I love you, Bebek. Bebek jangan gitu dong. Ah.
Gue mesti ke rumah sakit.
Bentar lagi, Boy.
Lu rese, Boy.
Orang lagi enak-enak tidur lo ganggu.
Kok lu tidur lagi sih, Ian?
Iya, 5 menit lagi.
Lu bangunin gue lagi enak nih ya.
Ada Meli loh di depan.
Kalau Meli cepet banget lu ya.
Lagi enak-enak di.